Atlet berusia 10 hingga 13 tahun yang berasal dari 46 klub di 9 provinsi, di antaranya Banten, DKI.
Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur mengikuti kejuaraan nasional panjat tebing yang
Digelar di Sport Climbing Center di Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, Banten, mulai 9 hingga 11.
Mei 2023. Kejurnas Youth Championship ini mempertandingkan 8 nomor perlombaan.
Yakni lead dan speed klasik putra putri C dan D dengan total hadiah uang pembinaan mencapai
78 juta rupiah. Sejumlah atlet muda mengaku telah mempersiapkan diri dengan melakukan
Latihan setiap hari untuk menorehkan prestasi terbaik dengan mencatatkan waktu tercepat.
Kategori apa? Emang sejak kapan berlatih climbing ini?
3 tahun lebih. Itu udah pernah ikut lomba apa aja? Yang WNJ.
Ditemui saat membuka kejurnas pada Selasa sore, Ketua Federasi Panjat Tebing Indonesia.
Atau FPTI Yenny Wahid menyatakan, kejurnas untuk kategori atlet muda ini merupakan bagian dari
Pembinaan jangka panjang guna menjaring atlet muda berbakat yang kemudian akan.
Diasah agar mampu berprestasi. Target Kejurnas ini adalah menyiapkan generasi penerus atlet senior.
Panjat tebing Indonesia yang saat ini sedang dipersiapkan untuk mengikuti Olimpiade 2024 di